Pengangkatan jasad dua korban kecelakaan maut antara kereta dan dua minibus di perlintasan Gaplok Senen, Jakarta Pusat berlangsung dramatis.
Selama 2 jam lebih, upaya pengangkatan dilakukan dengan memotong kerangka mobil.
Jasad pria dan juga wanita penumpang mobil box akhirnya berhasil dipindahkan.
Petugas pemadam kebakaran sempat kesulitan melakukan pengangkatan mengingat jasad korban terjepit kerangka mobil yang ringsek.
Dengan cara dipotong perlahan dan juga satu persatu, jasad kedua korban akhirnya berhasil diangkat dan dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta untuk divisum.
Menurut Humas Daop 1 PT KAI, api berasal dari mobil box yang terbakar setelah tersambar kereta.
Meski api menjalar ke bagian gerbong nomor 8, seluruh penumpang keretanya berhasil dievakuasi.
Kereta api Walahar Express tujuan Tanjung Priok, Purwakarta.
Telah tertemper mobil minibus Gran Max di JPL 31.
Penyebab kebakarannya sendiri akibat menabrak mobil tadi itu, Pak ya?
Jadi tertabrak, mobilnya terbakar, dan kebakarannya menjalar ke gerbong kereta.
Pak, ada korban ini Pak, jiwa Pak?
Korban dari penumpang alhamdulillah nggak ada ya. Cuma dari penumpang.
Di busnya itu yang kita evakuasi dan kita alihkan ke moda transportasi.
iya kecelakaan di perintah
Perlintasan kereta api Pasar Gaplok Senen, Jakarta Pusat ini menyebabkan dua orang meninggal dunia.
Dan Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Akan menutup 19 perlintasan kereta yang dinilai rawan kecelakaan di seluruh Jakarta.
Perlintasan kereta api Pasar Gaplok Senen, Jakarta Pusat belum bisa dilintasi kendaraan.
Perlintasan ditutup karena dalam proses evakuasi dan perbaikan.
Selain itu, perlintasan ini dinilai rawan kecelakaan.
Lantaran kerap padat kendaraan.
Karena itu perlintasan ini akan segera ditutup.
Selain perlintasan Pasar Gaplok,
Rencananya Dirjen Perkeretaapian akan menutup 19 perlintasan yang dinilai rawan kecelakaan di seluruh ibu kota.
Untuk pertama kami putuskan tadi dengan pihak kepolisian.
Saya kebetulan Pak Kapolres juga ada di sini tadi.
Kita putuskan untuk menutup perlintasan itu sementara.
Nanti kita evaluasi lagi.
Bagaimana selanjutnya kita akan pelajari apakah ini masih mungkin dibuka.
Kemudian untuk yang lain-lainnya.
Saat ini kita sedang melakukan penutupan terhadap 19 titik perlintasan yang ada di DKI Jakarta.
Hingga Selasa malam.
Petugas PT Kereta Api Indonesia bersama Dinas Perhubungan.
Telah melakukan penyelidikan atas kasus kecelakaan yang menyebabkan dua orang tewas.
Setelah mobil yang dikendarai ditabrak kereta Walahar tujuan Tanjung Priok, Purwakarta.
Galih Putra, Jakarta.
Kasus tabrakan kereta yang menabrak kendaraan kerap terjadi di beberapa daerah.
Karena kendaraan menerobos palang perlintasan kereta api.
Iya, dan bahkan banyak di antaranya memakan korban jiwa akibat peristiwa naas ini.
Berbagai faktor kecelakaan terjadi di perlintasan kereta api.
Mulai dari palang yang tidak berfungsi baik,
Hingga perilaku pengendara yang tidak disiplin.
Sehingga sengaja menerobos perlintasan kereta api.
Padahal dalam Undang-Undang Nomor
2 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Pasal 114 menyatakan pengemudi kendaraan wajib berhenti ketika sinyal sudah berbunyi.
Pengemudi juga harus mendahulukan kereta api.
Dan memberikan hak utama kepada kendaraan yang lebih dahulu melintasi rel.
Sementara pada pasal 296 undang-undang yang sama menyatakan bahwa
Apabila pasal 114 tersebut dilanggar,
Maka bisa diancam pidana kurungan, paling lama 3 bulan.
CNN Indonesia menunjukkan peristiwa kecelakaan.
Akibat kendaraan yang menerobos palang perlintasan kereta api.
Masih kerap terjadi dalam 2 tahun.
Pada tanggal 7 Agustus 2016,
Setidaknya satu keluarga yang terdiri dari 3 orang.
Tewas di Kabupaten Bekasi.
Ketika kendaraan roda 2 yang digunakan.
Mencoba menyeberangi perlintasan kereta api tanpa palang pintu.
Diduga korban tidak mengetahui ada kereta akan melintas.
Pada 29 September 2016,
Orang tewas.
Akibat sebuah mobil minibus.
Diduga menerobos lintasan rel kereta tanpa memperkirakan jarak kereta yang akan lewat.
di tahun dua ribu tujuh belas
Tepatnya tanggal 23 April.
Tiga orang tewas karena minibus yang dikendarai korban.
Menerobos palang pintu yang sudah ditutup di kawasan Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Dari data tersebut,
Perilaku masyarakat yang tidak patuh pada aturan.
Dan juga kurang baiknya sistem keamanan perlintasan kereta api.
Menjadi salah satu faktor utama kecelakaan kereta api dengan pengendara.
Diharapkan di masa yang akan datang,
Peristiwa serupa tidak akan kembali terjadi di tengah masyarakat.
Muhammad Rizky, CNN Indonesia.